Sementara itu, 51 tenaga medis di Rumah Sakit Umum Daerah Kota Bogor, Jawa Barat positif terpapar COVID-19.
Usai menjalani rapid test.
Mereka diduga terpapar dari orang tanpa gejala atau OTG yang marak berkeliaran di rumah sakit.
Dampaknya, layanan umum rumah sakit ditutup oleh pemerintah kota setempat.
Layanan medis umum di Rumah Sakit Umum Daerah Kota Bogor, Jawa Barat pada Rabu pagi ditutup oleh pemerintah Kota Bogor.
Setelah puluhan tenaga medis terpapar COVID-19.
Seluruh pasien rawat inap juga dirujuk ke sejumlah rumah sakit lain demi menghindari resiko meluasnya penyebaran virus corona.
Dari 800 tenaga medis yang menjalani rapid test, 51 di antaranya positif terpapar virus corona.
Puluhan tenaga medis ini kini diisolasi di sebuah hotel.
Mereka diduga terpapar dari orang tanpa gejala atau OTG yang berkeliaran di rumah sakit.
Hingga kini total jumlah ODP.
Di Kota Bogor, Jawa Barat bertambah menjadi 301 orang.
Dari jumlah sebelumnya 250 orang.
Kemudian langkah selanjutnya, hari ini kita ambil swab testnya.
Mudah-mudahan dalam waktu 2-3 hari hasilnya bisa kita ketahui bersama.
Terkait dengan upaya kita di Rumah Sakit Umum Daerah.
Saya sudah coba koordinasikan dengan Kepala Dinas Kesehatan untuk menutup sementara.
Dalam situasinya tidak memungkinkan lagi apabila kita teruskan misalnya rawat jalan untuk non-COVID.
Karena sangat berisiko.